Update status ah.
Puasa saatnya mendekatkan diri ke masjid.
Ibadah dapet, adem pun dapet. CK, CK, cekakak.
Ngenes itu kalau ketinggalan lihat motor cakep.
Katanya kalau udah nggak nyesek mau main bola lagi.
Ron, engkong kagak mau nyesek lagi.
Saya mau ke rumah Babe.
Gue nyoba di mari.
Saya mau ketemu Jamilah.
Kirain mau ketemu gua.
Mai, kalau lu kagak keberatan, omongin aja sama gua.
Jamilah jualan kue ke temen saya.
Cepet juga ya.
Jamilah dapat pelanggan.
Gua salah ngomong ya?
Percaya nggak, Jak?
Masa barusan katanya ada motor bagus lewat sini?
Tuh, dia diam. Berarti dia nggak percaya.
Kalau diem malah percaya.
Kamu curang cuy, mainnya bapaan.
Bener bapaknya Tisna.
Pada berisik kayak lu pada.
Gue lagi bete nih mertua gue.
Gara-gara si Jamila jualan kue.
Mertua gue marah-marah.
Segala hilang 40 ribu lah dia marah-marah.
Kalau gua salah ngomong.
Saya marah bukan gara-gara itu, Be.
Si Jamilah ngambil pelanggannya si Tati.
Kalau mau jualan jangan gitu dong caranya.
Ngapa gue yang dimarahin?
Kan itu urusannya si Jamila.
Oh, seperti itu.
Harusnya jadi urusan Babe juga dong.
Kalau emang mau nyampein.
Kagak jadi main ke rumah gua.
Pan udah deket.
Bocah. Dah elah bocah.
Ada apa nyari gua?
Kenapa lo ngetok rumah gua?
Gua santai kalau pas lagi di pantai.
Surya, Bang Udin.
Ih, kalian kompak.
Ya udah, aku masuk dulu ya.
Kalian lanjutin aja ngobrolnya.
Yani.
Lama-lama ya.
jangan lama ya
jangan lama ya
jangan lama ya
jangan lama ya
Diem ah.
Lu jualan kue udah ada yang beli?
Teman mertuanya si Ojak ya?
Gua kagak setuju.
Kenapa Babe nggak setuju?
Yang belinya aja setuju.
Ronan.
Jadi lu yang namanya Udin?
Lo keberatan, Sur?
Nama gue Surya.
Nama gua Saripudin.
Jadi lu mau apaan?
Aduh, aduh, sakit, sakit, sakit.
Surya, Bang Udin.
Ya udah, Surya, yuk kita berangkat sekarang.
Ayo dong, kita kan udah janjian dari kemarin.
Ya udah, Bang Udin, aku pergi dulu ya.
Gua kira lu jualan kue kepengen usaha, bukan kepengen nikung si Tati.
Nikung kan juga usaha, Be.
Babe kenapa sih, Be? Belain Tati mulu.
Gue bukan belain si Tati, tapi.
Be, Bang Kopur itu kagak kerja, Be.
Mila juga pengen beliin Ronron baju lebaran.
Udah deh, Babe gak usah ngalihin pembicaraan.
Iya, gua cari si Ronron dulu ya.
Puasa saatnya mendekatkan diri ke masjid.
Ibadah dapet, adem pun dapet. Cekat, cekat, cekakak.
Bang, ojek bang.
Pur, mau ke mana?
Sepet mata gue liat lu terus.
Buat aku.
Udah tahu di balik
satu dua tiga
Ih, apaan sih?
Aku kan cewek, masa dipanggil bro?
Lain kali nggak aku ulangin ya.
Bang, kalau jalan lihatnya ke depan dong.
Nih, Pok Yati.
Mau ambil kue pesenannya.
Tapi Mak, saya udah pesan sama Mila.
Kagak enak kalau dibatalin.
Anak saya juga udah bikin.
Kagak seperti itu, Mak.
Kalau kagak seperti itu, seperti apa?